Selanjutnya tidak kalah inspiratif, memiliki keterbatasan penglihatan tidak menyurutkan niat para tunanetra.
Di Panti Pelayanan Sosial Disabilitas Netra Panganti Temanggung, Jawa Tengah untuk tetap membaca Al-Quran.
Untuk bisa membaca Al-Quran, para santri menggunakan Al-Quran Braille.
Selama Ramadan, para tunanetra di Panti Pelayanan Sosial Disabilitas Netra Penganti Temanggung, Jawa Tengah.
Menggiatkan membaca Al-Quran.
Meski memiliki keterbatasan, penglihatan para santri kusyuk menyimak ayat suci tersebut.
Al-Quran yang mereka gunakan adalah Al-Quran Braille dan untuk membaca Al-Quran ini.
Para tunanetra mengandalkan indera peraba, yakni jari tangan.
Mereka juga didampingi oleh pengajar agar cara pembacaan Al-Quran Braille tersebut benar.
Dibutuhkan waktu hingga 2 tahun.
Agar dapat lancar membaca Al-Quran Braille.
Selain mendapat pelajaran membaca Al-Quran Braille dan ilmu agama,
Selama tinggal di panti, para tunanetra ini juga mendapat pelajaran.
Keterampilan memijat.
Keterampilan ini diharapkan menjadi bekal hidup setelah meninggalkan panti.